Proses rekapitulasinya tingkat nasional yakni Provinsi Jawa Barat, kemudian juga Provinsi Maluku, Papua, dan Papua Pegunungan.
Untuk Provinsi Jawa Barat sendiri.
Agendanya dimulai jam 10 pagi tadi.
Tapi baru dimulai beberapa waktu yang lalu.
Karena ada beberapa hal yang tentunya nanti masih akan kita tanyakan.
Apa penyebab keterlambatan dari rekapitulasi suara tingkat nasional? Terima kasih teman-teman.
Ada 34 provinsi yang sudah selesai menggelar rekapitulasi suara tingkat nasional. Terkait dengan kabupaten kota dalam proses rekapitulasi.
Dari 34 provinsi yang telah rampung untuk menghitung suara tingkat nasional. Di Provinsi Sulawesi Barat. Memang seperti tadi disampaikan oleh
Sementara Prabowo Gibran menang di tiga.
Unggul sementara di 32 provinsi.
Sementara untuk Anies Muhaimin.
Unggul sementara di dua provinsi.
Kita tentu masih harus menunggu. Pencermatan itu dilakukan.
Hasil resmi dari penghitungan KPU yang batas waktunya.
Jika sesuai dengan undang-undang pemilu.
Hari artinya akan jatuh pada Rabu esok 20 Maret 2025.
Dan KPU memberikan waktu kepada KPU Kabupaten Kota.
Bawaslu Kabupaten Kota termasuk saksi.
Untuk mengikuti proses pencermatan tersebut.
Sehingga kemudian elemen data yang memang terdapat selisih.
Sebagaimana juga ada rekomendasi dari Bawaslu.
Pada setiap kabupaten kota yang dianggap ada selisih pada elemen data itu.
Dilakukan di forum pecermatan.
Namun tentu kami juga berharap.
Rekan-rekan KPU provinsi juga dapat menyampaikan.
Secara keseluruhan hasil daripada koreksi.
yang dilakukan pada proses pencermatan tersebut.
Karena Bawaslu Provinsi Jawa Barat juga belum menerima data tersebut.
Demikian berita acara perubahan.
Untuk pemilu presiden ini ya.
Ini pemilu presiden dulu yang dibahas.
Jadi yang 4 kabupaten tadi sudah ditelusuri oleh Bawaslu juga, ya?
Iya, pada ruang pencermatan sudah ada berita acaranya. Tidak.
Sehingga kami masukkan di rekapitulasi terakhir di tingkatan provinsi.
Ini adalah sesuai dengan hasil pencermatan.
Saksi sudah terkonfirmasi ya dari dua para penyelenggara.
Kami mengapresiasi kerja dan kinerja KPU Jawa Barat.
Yang baru selesai pleno langsung ke Jakarta, pimpinan.
Tapi memang dalam proses pencermatan ini.
Kami belum mendapatkan salinan apa-apa yang berubah dari angka apa dan bagaimana ketemunya di mana.
Nah, justru di forum ini kami berharap.
Teman-teman di KPU Provinsi bisa menjelaskan.
agar posisinya menjadi terang benderang.
Larinya ke mana, kemudian terdistribusi ke mana.
Menarik tadi yang disampaikan oleh teman-teman Bawaslu.
Ada juga ternyata rekomendasi Bawaslu seperti itu.
Yang sekarang Anda saksikan adalah proses rekapitulasi suara tingkat nasional dari Provinsi Jawa Barat.
Yang seharusnya dimulai pukul 10 pagi tadi.
Namun ada keterlambatan sehingga baru saja dimulai.
Selain Provinsi Jawa Barat,
Ada 3 provinsi lagi yang sisanya dari total 38 provinsi.
Akan dihitung suaranya tingkat nasional ya.
Yakni Maluku, kemudian Papua dan juga Papua Pegunungan.
Kita masih akan nantikan kalau sesuai dengan batas waktu.
Ada batas waktu 35 hari sejak terhitung 15 Februari 2025.
Jadi artinya KPU punya waktu sampai Rabu esok.
Nah, kemudian kalau kita lihat soal perolehan suara.
Atau penghitungan suara pemilu 2024.
34 provinsi yang rampung rekapitulasi suara tingkat nasional.
Di mana pasangan Prabowo Gibran unggul sementara di 32 provinsi.
Sementara untuk pasangan Anies Muhaimin.
Ini unggul sementara di dua provinsi, yaitu di Aceh dan juga di Sumatera Barat.
Hasil atau proses rekapitulasi suara tingkat nasional.
Di Komisi Pemilihan Umum masih ada 4 provinsi lagi.
Yang masih akan dihitung suaranya tingkat nasional.
Yakni Jawa Barat, kemudian juga ada Maluku, Papua, dan juga Papua Pegunungan.
Selain kondisi terkini di gedung KPU RI,
Kami juga akan menghadirkan kondisi terkini.
Di depan gedung DPR MPR Senayan, Jakarta.
Ada aksi massa yang kembali menuntut.
Sejumlah hal di antaranya adalah meminta DPR untuk menggunakan hak angket.
Untuk mengusut dugaan kecurangan pemilu 2024.
Pengamanan di sejumlah titik juga terus diperketat.
Saudara, satu hari jelang pengumuman hasil pemilu 2024.
Salah satunya adalah di kantor KPU RI.
Kemudian juga di kantor Bawaslu RI.
Kemudian juga di gedung DPR MPR Senayan, Jakarta.
Untuk mengamankan demo, saudara, ada ribuan personel dari kepolisian.
Yang berjaga di beberapa titik.
Baik juga di pintu depan ataupun juga di pintu belakang.
Di gedung MPR DPR Senayan, Jakarta.
Memang untuk masalah hak angket.
Atau usulan untuk hak angket agar
Dewan Perwakilan Rakyat ini bisa mengusut dugaan kecurangan pemilu.
Yang diduga terjadi di pemilu 2024 ini.
Terus disuarakan bahkan satu hari jelang pengumuman hasil pemilu 2024.
Wacana hak angket juga kemudian sempat ramai diperbincangkan.
Kemudian juga seperti layu sebelum berkembang.
Wacana hak angket ini kemudian meredup di Senayan.
Lalu hari ini juga sejumlah
Massa melakukan aksinya untuk kembali mengingatkan anggota dewan.
Untuk menggunakan haknya mengajukan hak angket.
Apabila memang memiliki sejumlah bukti-bukti dugaan kecurangan pemilu
Dan di sebelah kiri layar televisi Anda, Saudara,
Ini adalah rapat pleno rekapitulasi suara tingkat nasional dari Provinsi Jawa Barat.
Yang masih terus berlangsung. Informasinya.
Juga rapat pleno baru saja dimulai.
Di mana seharusnya rapat pleno ini harusnya dimulai jam 10 pagi tadi.
Ini juga berpacu dengan waktu untuk batas waktu.
Tenggat waktu untuk penghitungan suara pemilu 2024 yang akan berakhir pada Rabu esok.
Kalau sesuai dengan undang-undang, batas waktunya 35 hari.
KPU optimistis bahwa penghitungan suara hasil pemilu 2024 bisa selesai lebih cepat dari tenggat waktu.
Yang diatur oleh undang-undang.
Tapi hari ini 19 Maret 2024 baru 34 provinsi yang rampung rekapitulasi suaranya tingkat nasional.
Kami akan kembali sampaikan kepada Anda, Saudara.

Di mana pasangan calon presiden dan juga calon wakil presiden Prabowo Gibran unggul sementara di 32 provinsi.
Kemudian juga pasangan Anies Baswedan Muhaimin Iskandar ini unggul sementara di dua provinsi.
Yakni di Sumatera Barat dan juga di Aceh.
Ini juga patut untuk dinanti, semua pihak juga menanti hasil.

Untuk nanti menyelesaikan proses rekapitulasi suara pemilu 2024.
Untuk membahasnya kita bahas soal rekapitulasi suara pemilu 2024.
Yang batas waktunya akan berakhir pada Rabu 20 Maret 2025.
Sudah bersama saya hadir langsung ke studio Kompas TV yang ada di Palmerah, Jakarta.
Selamat siang Mbak Titi dan juga ada Mas Ilham Saputra.
Terima kasih sudah bergabung di tengah ibadah puasa.
Ini sudah detik-detik apa jelang batas waktunya.
Untuk Provinsi Jawa Barat sendiri kan harusnya tadi dimulai jam 10.
Tapi ada keterlambatan ini biasa terjadi.
Atau alasan-alasannya biasa apa yang membuat akhir rapat ini terlambat untuk dimulai?
Iya, pengalaman kami ketika pemilu 2019 lalu sebetulnya ada memang yang terlambat.
Tetapi seperti pernyataan Ketua KPU Hasyim Asy'ari yang menyatakan bahwa Jawa Barat tidak seperti biasanya.
Kemudian terlambat karena tempatnya juga dekat gitu kata Pak Hasim ya.
Kemudian juga disamakan dengan Papua.
Karena Papua memang selalu kita belakangkan karena memang pertama adalah faktor geografis.
Karena setiap kecamatan mengumpulkan hasil rekapnya ke kabupaten juga butuh tenaga, butuh biaya yang lumayan besar.
Dan juga biasanya mereka kesulitan secara geografis.
Tetapi memang kita punya pengalaman, Mbak, misalnya ketika di Sumatera Utara.
Dulu ada Deli Serdang, itu kesulitan dalam melakukan rekapitulasi karena banyaknya TPS. Ya, betul.
Nah, akhirnya kemudian kami memberikan perpanjangan waktu kepada mereka dan meminta mereka untuk melakukan panel.
Jadi panel itu dibagi beberapa panel, jadi Supaya lebih cepat. Supaya lebih cepat.
Nah, saya nggak tahu apa yang terjadi di Bekasi, di Kabupaten.
Bekasi Tambun Selatan, apakah itu dilakukan?
Apakah ada supervisi yang dilakukan oleh KPU Provinsi dan KPU RI untuk kemudian menangani terlalu lamanya proses rekapitulasi ini?
Apakah karena memang hanya jumlah TPS yang begitu banyak, ada 1.200 lebih, atau karena apa?
Berarti ada pertama ada soal banyaknya TPS.
Kedua, mungkin ada kendala terhadap konflik internal atau persoalan-persoalan tidak bisa selesai di level kecamatan dan kabupaten Bekasi itu.
Itu kesulitan yang ditemui untuk Provinsi Jawa Barat, atau kalau misalnya dibandingkan dengan Papua sebenarnya harusnya lebih kompleks, harusnya bisa lebih cepat untuk Jawa Barat.
Betul, harusnya seperti itu kalau cuma faktor banyaknya TPS.
Tadi salah satu solusinya adalah melakukan KPU RI dan KPU Provinsi melakukan supervisi, persoalannya apa sebetulnya yang terjadi.
Nah, sehingga bisa diperintahkan hal lain misalnya dengan membuka panel lagi gitu ya.
Panel lagi untuk kemudian rekapnya nanti di satu kecamatan itu bisa 2 panel atau 3 panel.
Itu kami lakukan juga di KPU RI kemarin.
Ketika waktu yang karena undang-undangnya sama, kita pun dikasih waktu 35 hari, sementara juga ada luar negeri yang masuk, kemudian juga 30, ketika itu kami masih 34 provinsi ya.
Akhirnya satu hari menjelang selesainya masa waktu, batas waktunya, kami bisa menyelesaikan rekapitulasi di tingkat nasional.
Itu catatan ya untuk KPU periode lalu ya.
Tapi Mbak Titi setuju nggak kalau misalnya alasan keterlambatan ini sesuai yang disampaikan oleh Mas Ilham?
Kami di laporan khusus Kompas TV.